Tumben lu sendirian.
Oh, maksudnya lu tuh ngomongin anak IPA yang tadi datangnya sekampung itu ya?
Mau masuk IGD lu?
Tuh, temen lu aja pinter.
Aldino dirawat deket IGD.
Aldino sampai Aldino masuk rumah sakit, Pak.
Wah, parah sekali.
Parah sekali kau Ki.
Masa nomor bokap kau, kau tidak save pakai nama bapak?
Pakai nama panjangnya.
Aduh. Eh, Ki, harusnya kayak gua dong.
Deh, kau ini Korea terus.
Itu bokap lo.
Pak Jaya pasti udah ngasih tau bokap lo, Ki.
Ya udah sih kalian santai aja, kenapa jadi kalian yang ribet?
Ini kan masalah gue.
Kalian juga gak akan kebawa-bawa.
Ki, santai lo bilang.
Itu harus kau angkat ki.
Aduh, semoga Aldino baik-baik aja.
Eh, kenapa kau cemasin anak IPA?
Kalau Aldino parah, otomatis masalah Rifki makin parah.
Rumah sakit gak sekarang?
Akuin perbuatan lo, lo tanggung jawab.
Lo harus dewasa dong, Ki.
Bokap lo selalu ada buat lo.
Selalu mau bantu lo kalau lagi ada masalah.
Kalau sekarang lo diem aja, masalahnya makin rumit gimana?
Batul ki?
Lo harus dewasa, Ki.
Oke. Gue ke sana.
Duduk udah. Ini urusan gue.
Saya minta sekolah memberikan sanksi tegas sama Rifki, Bu.
Sebelumnya saya minta maaf, Pak.
Meskipun kejadian ini terjadi di luar sekolah.
Pihak sekolah akan tetap ikut andil dalam membina anak didik, Pak.
Sebaiknya begitu, Bu. Karena kalau enggak, saya akan tuntut Rifki.
Sebaiknya Bapak tenang dulu, Pak. Karena Pak Jaya selaku wali kelasnya Rifki juga sudah berkomunikasi dengan orang tuanya, Pak.
Bu, orang tuanya itu tidak memberikan pendidikan etika yang baik sama anaknya.
Orang tuanya itu orang tua yang gagal, Bu.
Ya gitu, Pak.
Hanya luka ringan, Pak. Alhamdulillah.
Jadi tidak ada yang serius dan sudah boleh pulang.
Gue harus bikin Rifki dapat masalah besar di sekolah.
Aldino, sekarang kamu cerita sama Budia dan Papa.
Pa, Aldino juga nggak tahu kenapa Rifki tiba-tiba gebukin Aldino.
Tuh kan, Bu, Ibu dengar sendiri kan?
Emang Rifkinya aja nggak bener itu, Bu.
Gak salah apa-apa loh.
Kok dia digebukin?
Pak, Aldino mau CT scan deh.
Soalnya kepala Dino pusing banget.
Takutnya ada luka dalam.
Dokter, saya mau anak saya di CT scan.
Juga divisum ya dok.
Karena ini pemukulan.
Ini pelanggaran hukum, Dok.
Sus, saya juga butuh ruang rawat untuk istirahat ya.
Bu Dia, melihat kondisi anak saya yang sedemikian parah ini, Bu.
Saya minta izin untuk beberapa hari biar Aldino bisa istirahat ya, Bu.
Bu, kita berdua izin pamit pulang ya, Bu.
Udah, lu di sini aja jagain Aldino.
Lu juga lah, kan lu temennya.
Langsung pulang ya.
Tumben lu sendirian.
Oh, maksudnya lu tuh ngomongin anak IPA yang tadi datangnya sekampung itu ya?
Mau masuk IGD lu?
Aldino dirawat deket IGD.
Kamu udah selamatin aku.
Ngapain lo di sini?
Saya kan nggak salah, kenapa harus minta maaf?
Anak sama bapak sama aja.
Gak berani ngaku salah dan minta maaf.
Anak saya nggak datang ke sini, Pak Rudi yang terhormat.
Dan saya datang ke sini untuk meminta maaf.
Atas apa yang dilakukan oleh Rifki anak saya.
Karena kejadian tadi.
Tapi yang pasti.
Nggak akan ada asap sih.
Kalau nggak ada api.
Walaupun Aldino udah maafin Rifki.
Tapi Rifki ini harus tetap dapat sanksi dari sekolah, Bu.
Biar nggak terjadi sama anak-anak yang lain.
Saya akan ikutin apa pun itu aturan sekolah.
Dan kalau memang Rifki salah.
Dia akan menerima hukuman.
Saya akan bahas ini dengan kepala sekolah.
Kejadian ini memang terjadi di luar sekolah.
Untuk itu saya permisi dulu.
Saya juga permisi.
Kamu pulang sama ibu aja ya.
Ya udah, nggak apa-apa.
Ibu duluan ya.
Yaudah, hati-hati ya, Bu.